Satu mempelai mengaku perempuan, saudara. Pernikahan sesama jenis terjadi di Desa Sekli, Kabupaten Halmahera Selatan, Maluku Utara.
Penyamaran terbongkar usai perias pengantin curiga dengan bentuk tubuh mempelai perempuan.
Warga yang geram menggeruduk rumah pasangan sesama jenis di Desa Sekli, Gane Barat Selatan, Kabupaten Halmahera Selatan.
Nyaris dihakimi warga, pasangan tersebut langsung diamankan Babin Kamtibmas dan membawa keluar desa.
Pasangan sesama jenis ini melangsungkan ijab kabul dan disaksikan pegawai pencatatan nikah setempat pada Rabu 15 Mei lalu.
Namun, penyamaran pengantin perempuan terbongkar usai perias mencurigai bentuk tubuh yang berbeda dengan perempuan umumnya.
Atas kecurigaan tersebut, bidan setempat lantas melakukan pengecekan hingga terbukti mempelai perempuan adalah laki-laki.
Kepala Kantor Wilayah Kementerian Agama Provinsi Maluku Utara mengatakan pernikahan pasangan sesama jenis ini belum terdaftar di KUA setempat.
Ia pun meminta pernikahan tersebut dibatalkan karena tak sesuai hukum, agama, dan adat istiadat.
kepala kantor wilayah kementerian agama provinsi maluku utara mengatakan pernikahan tersebut dibatalkan karena tak sesuai hukum agama dan adat istiadat